Karangrejo merupakan desa wisata yang berjarak 4 km dari Candi Borobudur dan 20 km dari pusat kota Magelang.
Mayoritas warga Karangrejo awalnya mencari nafkah lewat hasil pertanian dan perkebunan.
Desa Karangrejo juga dikaruniai dengan pemandangan alam yang menakjubkan.
Seperti Puntuk Setumbu, Rumah Doa Bukit Rema atau yang lebih dikenal sebagai Gereja Ayam,
Serta pesona panorama pesawahan yang membentang sepanjang desa.
Hal ini membuat Desa Karangrejo menjadi alternatif utama tujuan wisata.
Meski pandemi berdampak pada sektor pariwisata di Desa Karangrejo,
Masyarakatnya tak patah semangat untuk terus memupuk kemandirian sekaligus mempertahankan kearifan lokal.
Adaptasi adalah kunci mengatasi dampak pandemi.
Itu pula yang dilakukan Eko Sunyoto.
Budayawan yang puluhan tahun mengembangkan seni budaya di Desa Wisata Karangrejo.
Pandemi tak membuatnya berhenti berkarya.
Ia tetap produktif menciptakan tari Mahakatyakana yang terinspirasi dari relief Candi Borobudur.
Juga lagu yang menceritakan tentang pandemi.
Wedang rempah ala Fitnasih menjadi salah satu bukti bahwa warga desa wisata Karangrejo tidak mau menyerah dengan keadaan.
Selain dijual melalui konsep reseller di seluruh tempat wisata di Magelang,
Wedang Rempah Borobudur juga dapat dibeli melalui Instagram dan website Rempah Borobudur.
Pas sekali diminum di hari yang sangat sejuk.
Selain wedang rempah, salah satu potensi ekonomi kreatif khas desa wisata Karangrejo adalah gula Jawa.
Saya pun sempat mencoba membuat gula Jawa khas Karangrejo dan mencobanya dengan segelas teh yang bisa mengembalikan energi selepas berkeliling menggunakan sepeda.
Pesona desa wisata Karangrejo juga bisa dinikmati dengan berkeliling menggunakan kendaraan VW Safari.
Keindahan alam berpadu dengan keramahan warga menjadi satu hal yang membuat saya betah berada di sini.
Sampai waktunya nanti saat kebiasaan baru kembali dimulai, berwisata di Indonesia aja.